Pondok pesantren sebagai lembaga pendidikan Islam klasik saat ini telah bertransformasi menjadi lembaga pendidikan modern dengan beragam konsep yang menarik.
Salah satunya adalah Pondok Pesantren Modern Islam Assalam yang berada di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Selain pembelajaran Al-Quran dan keagamaan yang kental, serta dipadukan dengan kurikulum nasional.
Ponpes Asalam juga mengembangkan klub astronomi santri atau CASA.
Ekstrakurikuler yang didirikan bertepatan dengan Hari Astronomi 16 April 2005 ini banyak diminati oleh para santri.
Saat ini, Casa telah bergabung dengan komunitas pecinta ilmu perbintangan internasional.
Selain kerjasama dengan Observatorium Bosha Bandung,
Klub ini juga membangun jaringan dengan Astronomers Without Borders hingga NASA milik pemerintah Amerika Serikat.
Pada tahun 2012, NASA bahkan memberikan sertifikat.
Setelah CASA berhasil mendokumentasikan fenomena transit planet Venus.
Peristiwa tersebut merupakan fenomena alam langka yang terjadi 105 tahun sekali.
Kegiatan awal ya kita hanya menonton atau melihat film astronomi ya.
Kegiatan berikutnya adalah kita praktikum menentukan arah kiblat.
Selain itu kita juga merukyat hilal.
Perkembangan berikutnya yang paling mungkin menggembirakan, Allah mentakdirkan ada fenomena alam langka.
Itu ada fenomena namanya.
Kini, klub observatorium pesantren ini telah memiliki 10 teleskop bernilai ratusan juta rupiah.
Dan dilengkapi kubah astronomi atau dom.
Salah satunya itu keinginan dan juga penasaran, Pak.
Apalagi ilmu langit kan ilmu yang mahal.
Terutama di negara kita di Indonesia, sekolah-sekolah yang punya observatorium kan sedikit, Pak.
Dan di sini merupakan kesempatan emas.
Casa sekarang kerap menjadi pusat pengamatan hilal.
Untuk menentukan awal bulan Ramadan.
Sejak 2 tahun terakhir, Kementerian Agama bahkan memanfaatkan fasilitas yang dimiliki Casa.
Untuk mengamati hilal di wilayah eks Karesidenan Surakarta.
Pondok Pesantren Ahsaniyah di Desa Pedawang, Kecamatan Bae, Kudus, Jawa Tengah seperti pesantren pada umumnya.
Namun yang membedakan adalah para santri di sini.
Semuanya merupakan anak berkebutuhan khusus.
Selain mengajarkan ilmu agama, para santri di pondok pesantren ini dibimbing untuk bisa hidup mandiri.
Selain itu, para santri juga mendapatkan pendampingan dan terapi.
Seperti terapi okupasi, wicara, dan hipnoterapi.
Untuk itu, santri yang sudah bisa hidup mandiri dibekali dengan berbagai keterampilan.
Seperti membaca Al-Quran dan keahlian komputer.
Selama Ramadan ini diajak apa aja oleh guru-guru?
Ngaji, hadis, doa. Tenang, temannya banyak, gurunya banyak.
Santri dibagi menjadi tiga kategori, yaitu santri yang belum bisa mandiri,
Santri yang sudah bisa mandiri namun masih perlu bimbingan.
Dan santri yang sudah masuk tahap normal.
Ketika kita mengajar, anak itu
Kita pasti bangga banget karena anak-anak berkebutuhan khusus itu kalau kita ajarin itu nggak langsung bisa.
Pondok pesantren menyiapkan guru pendamping yang jumlahnya sama dengan jumlah santri.
Sebanyak 119 santri berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Bahkan pernah ada santri asal Malaysia.
Pondok pesantren bagi anak berkebutuhan khusus ini juga membebaskan biaya.
Bagi anak yatim piatu dan duafa.
Memang ini dominan memang anak-anak berkebutuhan khusus, yaitu autis dominan.
Harus ada ruang one on one, satu guru satu anak.
Yang mana itu harus mengetahui, guru ini mengetahui kelemahan dan kelebihan anak.
Bahkan ada pula anak yang melanjutkan ke jenjang S1 dan S2 di universitas ternama Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
sampai jumpa di video selanjutnya